Sayang sekali, usiamu masih muda, tapi kau harus mati di tanganku.
Sebaiknya kau pergi dari sini sebelum kau menyesal.
Besar juga nyalimu. Apakah kau sudah siap melepaskan nyawamu?
Berbalik lagi kepada diriku.
Apa yang sanggup membuat teluh si Ratu sehingga berbalik kembali?
Itulah keturunan Siliwangi.
Untuk itu, aku butuh dukungan dari kalian untuk melenyapkan Siliwangi.
Aku harus membujuk pendekar gendeng.
Mau bekerja sama denganku.
Sungguh sangat lama.
Kita tidak bertemu.
Tutup mulut busukmu itu. Tenang, Nyai. Saat ini Amuk.
Siliwangi. Rencana jitu. Rencana jitu apa?
rencana ji itu apa
paman aku bertanya paman

Tidak ada cara lain untuk mendapatkan kitab suci kuno itu.
Ini adalah pilihanmu.
Ya, antara kau melanjutkan bersemedi dalam goa atau kulempar ke dasar jurang.
Baiklah, baiklah, baiklah.
Aku akan kembali bersemedi di gua itu.
Kita akan memancing Rai Prabu.
Siliwangi ke hadapan pendekar gila.
Dan kita tidak perlu mengeluarkan keringat untuk mencapai tujuan kita, Nyai.
Terima kasih, Argadana.
Kalian buatlah kekacauan di istana Pajajaran.
Dan biarkan aku yang memancing Rai Prabu Siliwangi ke hadapan Pendekar Gendeng.
Ternyata kau Argadana.
Ya, memang benar.
Kakang, cepat beritahukan Nyimas Rara Santang. Baik, Kang.
Hei, tidak perlu pergi. Hadapi aku.
Kita serang mereka.
Apa? Paman Argadana?
Benar, Mas. Prajurit semuanya sedang mencoba menghadangnya.
Aku harus menghadapinya.
Putriku, ini sangat berbahaya.
Tapi Bunda, ini tidak bisa dibiarkan.
Mereka tidak boleh memasuki istana Pajajaran dan membuat kekacauan lagi.
Aku harus mencegahnya, Ibunda.
Jika perlu, aku akan bertaruh nyawa.
aku akan mencari dia
Aku akan bersamamu, Nimas. Kita akan menghadapinya bersama-sama.
Terima kasih, Nyai.
Kalian benar. Kita tidak bisa membiarkan mereka mengacaukan Pajajaran.
Kita harus menghadapinya bersama-sama.
Benar, Ibunda.
terima kasih telah berikan diribound

Ah, Subang Larang.
Akhirnya kau keluar juga dari sarang.
Kenapa bukan dia yang menyambutku?
Nyi Rompang, mau apa kau ke sini?
Kau tidak perlu tahu. Sekarang terimalah kematianmu.
Jangan sentuh ibunda.
Jika memang kau berani, langkahi dulu mayatku.
Ibunda, biar aku yang menghadapi penjahat ini.
Sebaiknya Ibunda menolong para prajurit penjaga yang lainnya.
Bocah kecil, kau tidak tahu diri.
Usiamu masih
Mudah, tapi kau harus mati di tanganku.
Sebaiknya kau pergi dari sini.
Sebelum kau menyesal.
Besar juga nyalimu.
Apakah kau sudah siap melepaskan nyawamu?
Tidak pernah takut dengan kematian selama dia berada di jalan yang benar.
Kalau begitu, bawalah kebenaran ke neraka.
Aku

mujumlah kau putriku
Aku.
itu sudah benar kedatuhan dgn apa